Dua orang tewas, satu pelaku dan satu orang lagi polisi dalam peristiwa ledakan yang terjadi.
Di Polsek Astana Anyar pada Rabu pagi. Berikut pernyataan selengkapnya dari Kabid Humas.
Polda Jabar Ibrahim Tompo yang tengah berada di TKP tadi. Yang meninggal itu pelaku ya? Jadi ada.
Satu orang yang meninggal itu memang diidentifikasi sebagai pelaku yang membawa.
Alat peledak tersebut. Yang terluka itu siapa aja, Komandan? Yang terluka anggota polisi. Jadi anggota yang terluka ini ada 8 orang dan satu masyarakat. Yang
Meninggal katanya petugas, Pak. Ada satu orang anggota meninggal. Itu masyarakat kenapa bisa jadi korban, Pak?
Nanti kita cek dulu untuk terkait posisi dari masyarakat pada saat kejadian, kita masih cek.
Lagi, tapi sementara informasi ada 9 korban yang ada, 8 dari anggota dan 1 dari.
Pak, kendaraan bermotor yang digunakan itu betul, Pak, yang ada stiker? Ya, jadi terkait dengan kendaraan yang digunakan ini.
Merupakan teknis dari pengembangan penyidikan, mungkin ini tidak kita lansir ya dengan kondisi.
Karena ini akan mengganggu proses pengembangan kasusnya. Berarti yang meninggal dua, satu pelaku ya? Jadi yang meninggal ini ada 9.
Orang, 8 orang, maaf, ya korbannya ada 9 orang, satu meninggal, anggota. Yang meninggal anggota. Ya.
Kalau yang diduga pelaku sendiri? Diduga pelaku juga meninggal. Berarti dua yang meninggal, Pak ya? Dua yang meninggal. Dua meninggal, tujuh masih? Tujuh.
Lagi dalam perawatan. Dalam perawatan ini. Kondisinya seperti apa, Pak? Untuk kondisinya masih relatif.
Ya, tetapi informasi dari kesehatan mudah-mudahan tidak fatal. Kalau masyarakat yang meninggal itu
Masih kita lakukan pengecekan. Pak, kalau untuk dugaan napiter katanya Pak, ini pelaku?

Diduga pelaku ini masuk memang langsung ke dalam polsek atau seperti apa?
Jadi pada saat kejadiannya memang anggota sedang melaksanakan apel.
Kemudian pelaku tersebut masuk ke depan pintu dan akhirnya terjadi ledakan tersebut.
Untuk detail lagi kejadiannya kan ada beberapa rangkaian lagi.
Nah, ini masih dilakukan pengecekan lagi untuk verifikasi selanjutnya, untuk info selanjutnya lagi.
Pak, ini berarti dugaannya bom bunuh diri betul ya Pak ya?
Bomnya di tubuhnya gitu, Pak? Apa?
Ya, untuk spesifikasi bagaimana rangkaian kejadiannya, bagaimana peristiwa dan dilakukan oleh pelakunya.
Nanti akan kita verifikasi lagi, kita cocokkan lagi data dan kita update untuk info ke publik.
Korban udah dilarikan ke rumah sakit mana?
Korban dirawat di mana, Pak?
Sementara korban juga belum saya cek ya, posisinya ada di mana semua.
Tapi korban-korban yang tadi semua sudah dibawa ke rumah sakit.
Kapolsek jadi korban juga tadi, Bang. Apel.
Termasuk Kapolsek saya belum cek nih, apa posisinya Kapolsek seperti apa ya.
Sekitar 10.45 kan tadi ada ledakan lagi, Pak. Apakah itu Sisa
Yang belum diledakan.
Jadi memang ada tadi benda yang dicurigai memang bahan peledak juga, itu dilakukan disposal.
Dengan melakukan peledakan di sini.
Terkait dengan bahan tersebut, itu juga sementara dilakukan verifikasi lagi.
Ditemukan di mana Pak bahan peledak kedua?
Ini juga lagi kita cek.
Semuanya. Jadi satu bom yang ada di tubuh korban dan satu lagi ditemukan di suatu tempat. Ya.
Jadi ada satu yang melekat dalam tubuh pelaku.
Satu lagi berada di lokasi atau di sekitar ledakan.
Gitu. Saat ini masih dilakukan penyisiran, Pak? Ya.
Jadi dilakukan pengecekan lagi, penyisiran oleh tim Gegana.
Dan sterilisasi lagi dengan beberapa areal.
Karena diragukan jangan sempat ada benda lain yang memang rawan meledak.
Pak, bisa diinformasikan bom kedua itu ditemukan di mana? Apakah masih di sekitar?
Nah,
Nanti kita cek lagi ya, karena datanya masih terbatas.
Antisipasi mungkin untuk di sekitar wilayah Bandung lah Pak, mungkin seperti apa Pak?
Kita bergerak cepat untuk melakukan penanganan kasus ini.
Terkait dengan terjadinya ledakan, dilakukan TPTKP.
Kemudian dilakukan sterilisasi oleh tim Gegana.
Demikian halnya dengan atensi kepada seluruh wilayah.
Juga untuk melakukan kewaspadaan dan juga melakukan antisipasi di lingkungan masyarakat.
Jadi termasuk penelusuran terkait pelaku-pelaku ini.
Nanti akan kita lakukan pengecekan.
Untuk itu masyarakat tidak perlu bimbang.
Cemas dengan kejadian ini karena petugas bergerak cepat untuk melakukan penanganan.
Dan insya Allah kita laksanakan dengan penanganan yang cepat menuntaskan permasalahan.
Infonya memang sudah diketahui.
Natal, Pak, gimana Pak antisipasi pengamanannya, Pak?
Nanti tahapannya kita akan membicarakan terfokus itu ya.
Apa ada peningkatan keamanan setiap polsek di wilayah Jawa Barat?
Cuman meningkatkan kewaspadaan saja.
Untuk standar pengamanan di polsek atau kesatuan masing-masing itu memang sudah ada.
Untuk di lingkungan.
Ini Pak, publik kayak mall-mall atau misalnya tempat-tempat taman seperti itu ada, Pak?
Ya, insya Allah akan kita atensi dan juga kita lakukan peningkatan pengamanan.
Terkait dengan area-area publik.
Pak, ini diduga pelaku sudah diketahui Pak lokasinya di Bandung kayak gitu.
Apakah tim sudah bergerak ke sana, Pak?
Ya, jadi tim juga sudah bergerak untuk melakukan pengecekan dan pengembangan dari kasus ini.
Jadi pelaku sudah diidentifikasi dan juga sudah dilakukan pengembangan.
Berarti di sana mungkin keluarganya atau apanya gitu Pak, mungkin di ini kan?
Itu bagian dari pengembangan penyelidikan.
Terkait data teknisnya tidak kita infokan.
Karena itu merupakan info yang dikecualikan ya.
Untuk sekarang ini pelaku sendiri tunggal, Pak, atau ada?
Sementara yang kita dapatkan informasinya data pelakunya sendiri.
Pak, ada yang bisa diungkapkan, Pak, dari identitas si korban, Pak?
Misalnya umur atau postur tubuh atau misalnya?
Terkait data teknisnya masih belum bisa kita publish.
Tapi intinya 9 ya, Pak.
Ya berarti korbannya.
Ya, 9 korbannya.
Di luar pelaku ya Pak ya? Di luar pelaku.
di luar pelaku
Dua meninggal ya, Pak?
Ya, termasuk pelaku.
dua meninggal ya pak ya
Sementara itu dulu ya.